Sebelum berlaga di Asian Para Games 2018,
Menteri Pemuda dan Olahraga mengundang para atlet untuk makan malam bersama.
Pada acara itu hadir pula skuad Timnas U16 dan komika penyandang disabilitas Anggi Wahyudi.
Informasinya kami rangkum dengan Ryuji Utomo yang resmi melamar sang kekasih.
Menjelang bergulirnya ASEAN Para Games 2018,
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi mengundang atlet yang akan berlaga.
Dan skuad timnas U16 makan malam bersama di kediaman rumah dinasnya pada Rabu malam.
Pada acara ini Menpora turut mengundang seorang komika penyandang disabilitas, Anggi Wahyuda.
Suasana meriah berbalut kebersamaan tampak terlihat di antara para pahlawan olahraga.
Tak lupa Menpora mendoakan dan memotivasi para kontingen ASEAN Para Games.
Yang akan bertanding mulai 6 hingga 13 Oktober mendatang.